Sementara itu, Otoritas Jasa Keuangan menyebutkan saat ini belum ada bank yang melaporkan jika sistemnya terinfeksi virus ransomware WannaCry.
Kepala Eksekutif Pengawas Perbankan OJK Nelson Tampubolon mengatakan OJK telah memonitor dan telah berkomunikasi dengan pihak perbankan.
OJK telah mengeluarkan imbauan kepada seluruh bank untuk memperkuat ketahanan sistem masing-masing.